Sekali lagi dunia penerbangan kita kembali berduka.
Kecelakaan penerbangan menimpa pesawat milik Tentara Nasional Indonesia.
Kali ini pesawat Hercules hasil hibah dari Angkatan Udara Australia.
Yang jatuh di Gunung Lisua, Kabupaten Jayawijaya pada Minggu pagi.
Meskipun investigasi masih terus berjalan dan diperkirakan akan dilakukan pada besok pagi.
Namun peristiwa ini juga membuat kita kembali melihat lagi bagaimana pola pengadaan.
Pengelolaan dan juga perawatan alutsista pertahanan kita.
Terutama armada udara yang dimiliki oleh TNI.
Rentetan peristiwa kecelakaan armada militer tentu saja menjadi salah satu cerminan.
Dari bagaimana pengelolaan alutsista pertahanan kita.
Dan mungkin saja bagaimana ini juga terjadi dalam hal-hal yang lain.
Termasuk manajemen dan juga perawatan atau mungkin alokasi anggaran.
Dan untuk membahas hal tersebut di studio sudah hadir malam hari ini.
Ada Mas Iis Gindarsah, peneliti pertahanan dari CSIS.
Selamat malam, Mas Iis.
Terima kasih sudah datang.
Sebelum kita membahas mengenai politik pertahanan, politik alutsista.
Ini kan juga banyak yang mengatakan ini semacam puncak gunung es.
Dari bagaimana pengelolaan politik anggaran, manajemen juga di TNI.
Dalam mengelola alutsista.
Tidak hanya peralatan fisik ya.
Tapi juga manusia manusianya.
Sebelum kita membahas hal yang lebih makro.
Bagaimana Anda melihat kembali terjadinya kecelakaan pesawat di Papua kali?
Oke, yang paling pasti kalau dari pandangan profesional saya.
Ya tentu saja kecelakaan pesawat.
Mau itu yang terkhususnya terkait dengan jatuhnya korban jiwa.
Tentu itu ada dua dampak yang paling pasti.
Satu, kita kehilangan aset.
Sumber daya manusia.
Yang kedua, kita mengalami gangguan dalam konteks efek penggentar pertahanan kita.
Terhadap negara lawan misalnya.
Nah, paling tidak dua dampak itu yang akan menjadi pengaruh.
Akan berpengaruh terhadap kondisi pertahanan kita ya.
Soal apa namanya moral pasukan dan apa namanya kesiapan kekuatan pertahanan.
Moral pasukan itu bagaimana Anda maksudnya?
Apakah ini juga peristiwa peristiwa seperti ini jatuhnya banyak?
Pesawat kalau kita lihat dalam liputan yang tadi kita sudah tayangkan.
Dalam investigasi kami atau penelitian kami.
Ada kurang lebih 5 tragedi yang meliputi pesawat-pesawat milik TNI pada tahun ini yang jatuh.
Ini tentu kalau misalnya terlalu banyak kecelakaan seperti ini yang.
Yang tentu kita berharap.
Apa namanya, sebuah musibah tentu saja.
Ya berpengaruh terhadap apa namanya psikologis pasukan ya, dalam arti kata.
Ya, pasukan setiap kali pasukan secara moral.
Mereka siap untuk menjalankan tugas.
Tetapi kalau misalnya terus ada terjadi musibah seperti ini terkait dengan alutsista yang mereka awaki.
Tentu juga ada perasaan was-was ya gitu ya.
Jadi itu tentu saja akan berpengaruh pada kesiapan pasukan pada akhirnya.
Dan tentu saja yang paling gawat tentu ini akan mempengaruhi efek penggentar kita.
Efek penggetar pertahanan kita terhadap negara-negara di kawasannya.
Bahwa Indonesia dipersepsikan bahwa ternyata kalau terlalu banyak musibah seperti ini.
Terutama pesawat militer ya.
Militer ya tentu saja dipersepsikan.
Wah, kita memiliki kesiapan.
Militer yang tidak baik gitu kan.
Nah, itu yang saya maksud dengan dampaknya pada efek penggetar pertahanan gitu.
Oke, Mas, kemudian publik kan ini kan investigasi masih terus berjalan nih, Mas.
Kita tidak bisa menjudge apa yang kemudian menyebabkan pesawat ini jatuh.
Tapi kalau tahun ini saja ada 5 sampai 6 kecelakaan yang melibatkan armada udara milik TNI.
Tahun lalu kita mengalami kecelakaan yang juga tragis yang ada di Medan.
Terutama juga terkait dengan Hercules.
Setahun sekali lah untuk Hercules ini jatuh.
Agak miris memang, tapi apa yang bisa kita lihat dari banyaknya tragedi seperti ini, Mas?
Jadi sebenarnya kalau memang ini kan musibah yang mulai tampaknya rutin gitu ya.
Jadi tentu saja ini mesti menjadi pelajaran baik khususnya di komunitas pertahanan untuk lebih.
Apa namanya, lebih cermat untuk melakukan proses proses pembenahan internal.
Dan mempelajari apa apa saja yang bisa kita pelajari dari musibah kecelakaan.
Alutsista seperti ini untuk kemudian memperbaikinya ke depan gitu ya.
Mudah-mudahan ini proses apa namanya proses internal di militer ini berlangsung gitu ya.
Tapi Anda melihatnya bahwa ini jadi semacam puncak gunung es dari bobroknya mungkin.
Manajemen, pengelolaan, atau perawatan, atau pembelian mungkin alutsista kita.
Atau memang ini hanyalah kecelakaan-kecelakaan yang bisa saja terjadi oleh siapa pun?
ya kalau bicara soal alutsista kalau misalnya kita melihatnya kalau misalnya kita melihatnya kalau misalnya kita melihatnya
Kecelakaan, insiden ya, namanya insiden, kita tidak bisa melakukan proses generalisasi.
Tentu saja dari satu kasus ke kasus yang lain.
Maka dari itu bagi saya penting bagi militer dalam hal ini TNI.
Investigasi secara mendalam dan komprehensif ya, untuk melihat apa namanya secara detail, secara mendalam.
Anda melihat ada benang merahnya nggak Mas Iis dari kecelakaan demi kecelakaan pesawat ataupun helikopter yang menimpa armada TNI kita?
Tidak hanya angkatan udara loh Mas Is ya.
Tentu saya di setiap kecelakaan, setiap insiden tentu ada faktor-faktor yang terlibat gitu ya.
Tapi baik itu cuaca, baik itu apa namanya materialnya dan lain-lain itu harus diselidiki, dipelajari secara baik tentu saja oleh.
Dan harus melibatkan aparat aparat yang terkait.
Untuk melakukan proses. Tapi selama ini kan kecelakaan demi kecelakaan sudah terjadi, tapi investigasi juga kabarnya dilakukan oleh tim internal dari TNI sendiri.
Apakah dari investigasi atau informasi yang Anda dapat meskipun itu tidak bisa dipublikasikan kepada publik.
Investigasi dari TNI. Anda melihatnya faktor yang dominan itu apa, Mas Iis?
Apakah faktor human errornya ataukah memang kualitas dari armada kita yang memang sudah payah gitu misalnya?
Soal apa namanya material alutsista dalam hal ini ya tentu kita konsep yang harus dipegang tentu saja adalah namanya serviceability ya, atau kelaikan penggunaan dalam hal ini.
Tentu saja ini terkait faktor-faktor terkait dengan kemampuan layak terbang misalnya, ini tentu banyak banyak sekali ya.
Mulai dari suku cadang, mulai dari kesiapan infrastruktur roka untuk merawat dan memelihara alutsista dan lain-lainnya.
Ini tentu saja bagian-bagian yang harus di.
Apa namanya, dilihat secara komprehensif oleh TNI, dalam ini TNI AU.
Apa yang Anda lihat kemudian dari mulai pembelian, pengelolaan, perawatan suku cadang, kemudian memilih spek.
Spek kan juga itu juga sebelum kita akan bicara ini yang kemudian jatuh adalah pesawat hibah.
Banyak orang ini kan publik jadi kemudian mengait ngaitkan, wah ini pesawat bekas sih kita beli.
Jadi kemudian banyak yang menganggap bahwa ini jadi kurang prima kondisinya meskipun tadi dikatakan oleh pihak TNI Angkatan Udara ini sangat layak terbang gitu.
Satu hal yang pasti persoalan kelaikan terbang sebuah alutsista termasuk pesawat militer itu tidak terkait dengan misalnya karakter pembeliannya.
Misalnya apakah itu hibah atau enggak ya.
Karena setiap kalau kita perhatikan sudah menjadi keharusan, keniscayaan di TNI bahwa setiap alutsista itu harus memiliki ketentuan-ketentuan yang apakah dia layak untuk digunakan atau tidak.
Dan terkait dengan alutsista yang kita beli second hand dari negara lain.
Misalnya itu tentu saja itu sudah melalui proses-proses misalnya modernisasi, retrofit, untuk memastikan bahwa alutsista tersebut layak untuk digunakan.
Dan ini saya kira TNI AU secara khususnya dalam kasus yang terakhir ini tentu sebagai matra atau angkatan yang secara karakter itu adalah berbasis pada alutsista.
Dalam hal ini awak yang menggunakan alutsista, tentu mereka akan memastikan bahwa alutsista yang digunakan oleh personal militer itu layak digunakan.
kalau tidak tidak akan
Tentu saja mereka akan personil militer yang mengawakinya akan menanggung resiko.
Sama saja menjerumuskan anak buah anak buah mereka sendiri ya.
Tapi kalau secara apa namanya fungsional, secara material, keuntungan materinya lebih untung mana, Mas?
Kemudian kita bicara mengenai pesawat hibah ini.
Banyak masyarakat yang menganggap sekali lagi Mas Iis, pesawat hibah itu apa sih, kenapa sih kita mengambil pesawat hibah, apa sih pertimbangan-pertimbangannya kemudian pemerintah kita, TNI kita lebih
Atau lebih memilih untuk memperkuat armada persenjataan kita dengan hibah-hibah seperti ini?
Banyak faktor ya yang mendasari metode pembelian alutsista ya.
Mulai apakah membeli dengan baru atau membeli dari baik itu dari luar negeri ataupun dari industri pertahanan ataupun dengan hibah ya.
Atau membeli second hand dari alutsista dari negara lain.
Tentu misalnya termasuk misalnya persoalan ketersediaan sumber daya finansial, dan kedua terkait dengan kebutuhan user.
Kebutuhan operasional user angkatan udara misalnya sebagai pengguna karena mereka butuh alutsista dalam waktu yang cukup cepat misalnya ya.
Ini tentu saja itu menjadi salah satu opsi dan yang menjadi salah satu opsi untuk dalam proses pengadaan alutsista.
Nah, tetapi sekali lagi apa pun bentuk pembeliannya, mau baru ataupun beli second hand dari negara lain, tentu proses internal seperti misalnya memastikan bahwa alutsista yang dibeli tersebut.

Jalan. Misalnya contoh saja misalnya pembelian dari Australia misalnya itu.
Angkatan Udara tentu akan memastikan bahwa alutsista yang mereka beli itu sudah melalui proses modernisasi, retrofit, dan modifikasi agar lebih sesuai dengan kebutuhan operasional matra udara sebagai pengguna.
Kalau pesawat hibah itu mungkin Mas Iis bisa menjelaskan kepada publik itu mekanismenya seperti apa sih, Mas?
Kemudian apakah betul-betul kalau jika kita memilih untuk
Menerima hibah pesawat dari Amerika atau Australia misalnya. Dalam kasus ini kan pesawat Herculesnya hibah dari Australia.
Apakah pemerintah Indonesia itu tidak mengeluarkan biaya apa apa atau gimana sih proses sampai akhirnya masuk kepada level perjanjian hibah gitu?
Ya, tentu saja ini semua proses pengadaan dan pembelian alutsista harus melalui proses pembelian atau kerjasama G2G atau government dengan government.
Pemerintah dengan pemerintah, kemudian dilanjutkan dengan proses apa namanya.
Proses di level kementerian fungsional ya, melibatkan kemudian Angkatan Udara, TNI secara umum.
Kemudian juga tentu ada penyiapan penyiapan sumber daya finansial ya untuk kebutuhan misalnya tadi seperti yang saya bilang tadi untuk memodernisasi.
Melakukan retrofit untuk memastikan kelayakan pakai dari alutsista tersebut, karena tanpa ada dukungan dari dukungan sumber daya finansial dari negara, tentu proses-proses tersebut tidak mungkin.
Terjadi gitu ya. Dan angkatan udara pun tentu tidak akan mau menerima barang yang tidak bisa mereka pakai gitu.
Tapi secara fungsional dan secara material tadi memang dari perspektif pertahanan untuk memperkuat pertahanan kita yang masih banyak bolongnya ini Mas Iis ya.
Memang lebih menguntungkan jika kita membeli alutsista, persenjataan atau mungkin pesawat atau armada-armada militer ini dari segi hibah.
Kalau kita baca misalnya datanya Hercules yang jatuh di Papua yang kemudian hibah dari Australia ini.
Yang jatuh di Medan tahun lalu di Jamin Ginting yang menewaskan lebih dari 140 orang malah buatan tahun 1964 dan dua-duanya adalah pesawat yang hibah.
Sekali lagi, lebih menguntungkan atau tidak sebenarnya bagi pertahanan kita mendatangkan armada dari hibah?
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Segera kembali saat lagi. Sebelum kita melanjutkan.
Abdurrahman Saleh Malang untuk mengetahui situasi.
Terkini menunggu kedatangan jenazah korban.
Apa yang bisa Anda laporkan dari Malang terkait
Jenazah korban Hercules tadi pagi?
Ya, Budi, selamat malam.
Duka mendalam pasti dirasakan oleh seluruh
Seluruh keluarga korban.
Korban dari jatuhnya pesawat Hercules A300.

Kedua belas jenazahnya sudah.
Berada di Bandar Abdurrahman Saleh.
Dan tidak jauh dari tempat saya berada ini.
Sekitar 500 meter dari tempat saya berada.
Pesawat Boeing 737.
Yang mengangkut 12 jenazah korban.

Sekitar 15 menit yang lalu.
Dan melakukan persiapan-persiapan.
Untuk penyambutan jenazah.
Di sini yang berada di belakang saya.
Seperti yang tampak di belakang saya ini.
Sejumlah pasukan sudah akan melakukan.
Persiapan Pedang Pora untuk menyambut
Kedatangan jenazah dan memberikan penghormatan terakhir.
Kepada kedua belas jenazah ini yang merupakan.
Anggota dari Skadron
Yang merupakan tempat di mana.
Berada di sini.
Awalnya mereka berada, kemudian.
Terbang menuju Wamena, Papua.
Untuk melakukan tugas dan juga melakukan latihan.
Navigasi berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Dan mengangkut sejumlah logistik, yakni.
Yang dimiliki oleh.
Namun tanpa diduga.
Karena kondisi cuaca yang buruk.
Ini jatuh di Wamena.
Sekitar pukul 5 sore tadi.
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Sudah diangkut menggunakan pesawat dan sampai ke Biak.
Untuk kemudian langsung dibawa ke Surabaya.
Dan dari Surabaya.
Kedua belas jenazah ini langsung
Diangkut menggunakan Boeing 737.
Menuju ke Abdurrahman Saleh.
Sekitar dalam waktu.
1 jam dari Surabaya menuju
Ke Abdurrahman Saleh ini.
Berbagai persiapan sudah dilakukan.
Dari kedua belas jenazah ini nantinya.
Tidak semuanya akan langsung dibawa pulang.
Ke rumah duka, tetapi sebagian
Dari mereka nanti akan disemayamkan.
Di Skadron 32.
Dan ini dilakukan karena memang
Sejumlah jenazah tadi, yakni sekitar
8 dari 12 jenazah.
Merupakan warga Malang.
Dan masih belum diketahui.
Akan dimakamkan di mana.
Namun 5 di antaranya esok hari.
Akan dimakamkan di Malang.
Salah satunya adalah berada di Taman Makam Pahlawan.
Dan juga di tempat pemakaman yang berada.
Lanud Abdurrahman Saleh ini.
Sejumlah keluarga korban tadi.
Tampak sudah hadir.
Dan mereka yang berasal dari Biak.
Juga menumpang bersama.
Dengan pesawat Boeing 737.
Ada dua keluarga tadi.
yang menumpang pesawat boe tiga puluh tujuh
Dan langsung berada atau langsung.
Namun sejumlah keluarga yang lain, yakni dari
Kabupaten Jombang, dari Kabupaten Nganjuk.
Serta dari Surabaya.
Keluarga dari Surabaya langsung datang.
Ke Abdurrahman Saleh ini.
Untuk menyambut jenazah, ada satu jenazah.
Nanti yang akan langsung dibawa ke rumah duka.
Yakni berada di alamat Suhat.
Di Kota Malang ini untuk langsung diadakan.
Tahlilan dan yasinan oleh keluarga.
Dan esok hari rencananya.
Akan segera dimakamkan di pemakaman umum.
Di mana jenazah ini berasal.
Yakni di Suhat yang berada di Kabupaten Malang.
Namun saat ini.
Bagaimana duka mendalam menimpa.
Dan sepertinya hal ini.
Terus berulang karena.
Tidak lama, sekitar.
Satu tahun lalu atau belum sampai.
Satu tahun, C-130 juga.
Jatuh di Medan dan ini juga.
Berada di Skadron 32, skadron yang
Sama tempat saya berada saat ini.
Dan pada saat itu tidak lebih dari.
Menjadi korban jatuhnya.
Sejarah kembali terulang dalam satu tahun. Ini menjadi catatan pastinya bagi pemerintah.
jangan lupa like share dan subscribe
Tentang pertahanan dan juga keamanan negara Republik Indonesia. Jika alutsista kita dalam keadaan satu tahun saja sudah dua kali jatuh, ini menjadi pertanyaan besar bagi kita. Apakah memang negara kita ini mampu mempertahankan keamanannya, sementara berdasarkan yang kita ketahui negara ini juga
Pasukan dan ada 6 orang yang membawa satu peti jenazah. Kita bisa mendengarkan penghormatan terhadap ke-12 jenazah ini bisa dilakukan. Kita berikan penghormatan terakhir kepada mereka untuk sejenak turut mengkhidmatkan diri terhadap prosesi ini. Putra-putra terbaik bangsa.
Kembali gugur saat menjalankan
Bangsa yang merupakan anggota dari.
Berada di belakang kita.
Keadaan terbungkus peti.
Dan diangkut dengan 6 orang pasukan.
Dan untuk kemudian.
Akan langsung dimasukkan ke dalam.
Ambulan dan kemudian.
Mereka akan dimandikan yang
Berada di area.
Lanud Abdurrahman Saleh ini.
Untuk kemudian disemayamkan di Skadron 32.
Dan keluarga korban.
Masih akan diberi.
Kesempatan untuk bisa.
Melihat dan juga menyaksikan jenazah.
Untuk terakhir kalinya.
Di Skadron 32 ini.
Untuk kemudian proses pesemayaman.
Dan juga upacara.
Yang diberikan kepada kedua belas jenazah ini.
Kemudian nantinya akan.
Disaksikan langsung oleh.
Dan Panglima TNI maksud kami.
Dan nanti akan langsung diserahkan.
Kepada keluarga korban.
Belum ada kepastian.
Berapa keluarga korban nanti yang akan
Jenazah yang merupakan
TNI Skadron 32 ini karena berdasarkan
Informasi yang saya dapatkan.
Untuk awal baru ada satu keluarga.
Nanti akan langsung membawa pulang jenazah.
Yakni keluarga yang berada.
Di Malang, yakni yang berada di
Kecamatan Suhat tadi.
Ini merupakan prosesi-prosesi.
Pemberian penghormatan terakhir.
Kepada kedua belas jenazah.
Yang merupakan anggota TNI Skadron 3.
Pasukan kita menjadi korban.
Ya, seperti yang terjadi.
Pada hari ini di Wamena. Budi.
Baik, Eka Rima.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kami akan terus mengupdate.
Informasi terkini dengan.
Terkait dengan jalannya.
Prosesi penghormatan terakhir.
Kepada 13 orang jenazah.
Korban jatuhnya pesawat Hercules di Wamena, Papua.
Penghormatan terakhir yang akan dipimpin oleh Panglima TNI dan juga akan kemudian diserahkan pada jenazah.
Rekan saya sudah mengatakan bahwa dia.
Karena satu tahun yang lalu.
Peristiwa memilukan yang sama.
Juga terjadi pada.
Skuadron 32 di Abdurrahman Saleh Malang ini.
Dari kejadian yang.
Terulang di skuadron yang sama.
Jika Anda lihat bahwa memang ini faktor cuaca, tapi kenapa
Kemudian ini terus terjadi. Kalau kita bahas mengenai perawatan, kemudian bagaimana pembelian alutsista, suku cadang, apa yang bisa Anda komentari terkait hal ini?
Ya, tentu saja ini soal kalau kita bicara soal apa namanya kecelakaan ya, tentu tidak ada yang buat di negara mana pun tidak ada yang lebih apa namanya menyedihkan ketika misalnya terjadi kecelakaan atau insiden yang melibatkan aset militer, personil militer pada masa damai tentunya.
Karena kalau misalnya terjadi misalnya jatuh korban jiwa pada masa perang tentu bukan lumrah.
Tapi maksudnya karena kondisinya perang jadi normal gitu ya.
Tapi kalau misalnya terjadi pada masa damai, tentu itu yang apa namanya yang sedikit mungkin akan sangat menyedihkan gitu ya buat baik seluruh bangsa ya di negara mana pun.
Karena gugurnya anggota TNI dan juga alutsista kita juga hancur atau rusak gitu Mas.
Ya, saya kira itu ya, makanya seperti yang saya bilang tadi ya, apa namanya, investigasi, proses evaluasi.
Internal di TNI tentu merupakan hal yang mutlak dilakukan ya.
Karena melibatkan tidak hanya bukan persoalan kerugian material saja, tapi ada persoalan kerugian jatuhnya korban jiwa dalam hal ini.
Karena sebenarnya itu ke apa namanya sumber daya manusia di organisasi militer mana pun termasuk merupakan investasi utama bagi setiap.
Manusia justru, Mas.
Justru orang manusia.
Untuk personil militer itu menjadi terlatih, menjadi ahli dalam berbagai kompetensinya, tentu dia akan memerlukan biaya untuk pelatihan, biaya merawat keahliannya dan lain-lain.
Itu yang apa namanya biaya-biaya yang semacam ini yang tentu saja merupakan yang sebenarnya justru merupakan kerugian terbesar bagi pemerintah di negara mana pun.
Investasinya dibanding benda mati seperti pesawat atau alutsista lain gitu ya.
Tapi kalau kita lihat dari segi perawatan, kemudian politik anggaran, Anda melihatnya apakah TNI, Kementerian Pertahanan, pemerintah Indonesia itu sudah sangat maju dan berpihak terkait dengan hal-hal seperti ini?
Terkait perawatan misalnya.
Ini kan kalau kita lihat pesawat pesawat hibah alutsista kita meskipun banyak mendatangkan armada baru.
Tapi kan tadi kalau kita lihat pesawat yang jatuh di Jamin Ginting Medan buatan tahun 60-an.
Pesawat yang jatuh di Papua hari ini.
Buatan tahun 80-an meskipun masih layak terbang.
Anda melihat proses perawatan, pembelian suku cadang, dan lain-lainnya itu berjalan dengan sangat baik atau ada evaluasi lain dari Anda?
Ya, kalau dari pandangan saya tentu saja baik itu Kementerian Pertahanan, Mabes TNI, khususnya Angkatan Udara, tentu mereka akan melakukan proses-proses pengambilan keputusan yang sangat hati-hati tentu saja ketika berbicara tentang alutsista.
Tentu saja perawatan pemeliharaan merupakan sebuah hal yang utama.
Yang harus diutamakan karena bagi angkatan udara secara khususnya itu dia karena keselamatan pesawat akan tergantung, sorry, keselamatan personil sangat tergantung kepada kelayakan pakai dari alutsistanya.
Tentu saja mereka tidak akan mengorbankan sekecil apa pun faktor-faktor yang akan meningkatkan resiko pada keselamatan dari personilnya.
Termasuk safety cost-nya juga harus.
Harus dipenuhi gitu mas.
Karena memang karena yang korban justru malah yang menjadi investasi terbesarnya sumber daya manusia tadi ya.
Kalau misalnya kita bicara tentang sumber daya manusia, melatih personil militer, melatih pilot misalnya, itu membutuhkan waktu yang sangat panjang saya pikir ya.
Karena dia harus dilatih sekian lama, dia harus memiliki jam terbang sekian lama misalnya.
Nah, itu tentu saja akan membutuhkan waktu yang lebih lama ketimbang misalnya membeli alutsista.
Misalnya tahun ini, tahun depan udah dia bisa datang misalnya kan.
Meskipun bekas atau hibah gitu ya, second hand.
Nah, tetapi ketika untuk melatih personil butuh waktu yang sangat panjang.
Nah, biayanya juga karena membutuhkan waktu yang lama, tentu biayanya juga akan jauh lebih besar justru bisa.
Atau bahkan sama misalnya dengan nilai materialnya misalnya.
Oke, kalau kita bicara mengenai politik anggaran, tapi sebelum kita bicara politik anggaran, Anda sudah menyaksikan bagaimana rincian anggaran pertahanan Republik Indonesia di APBN 2016.
Saya masih akan mau bicara mengenai.
Kualitas dan juga kualifikasi alutsista kita, terutama yang tua-tua.
Seberapa banyak yang menganggap bahwa wah tua itu pasti jelek, tua itu pasti ringkih, tua itu pasti bisa berakibat fatal terutama bagi terkait dengan faktor-faktor kecelakaan.
Menurut Anda seberapa like sih Indonesia kemudian mempunyai armada untuk memperkuat pertahanan kita?
Kita belum bicara mengenai politik anggaran, tapi kita bicara mengenai kualitas dari spesifikasi alutsista kita yang sudah tua-tua.
Seberapa berbahaya dan seberapa berbahaya atau memang ini wajar saja sebenarnya dalam militer di mana pun dunia mana pun?
Usia operasional dari alutsista, misalnya dia dibeli dari tahun 60 atau 70 pun nggak terlalu soal.
Sebenarnya sepanjang dia satu, tolok ukurnya adalah satu, dia masih relevan dengan apa namanya lingkungan strategis, dengan ancaman terhadap satu negara satu.
Yang kedua dia masih apa namanya infrastruktur lokal untuk merawat dan memelihara.
merawat dan membeli alutsista tersebut tersedia
Yang ketiga tentu tidak kalah pentingnya juga adalah ketersediaan suku cadang.
Nah, sepanjang tiga faktor utama ini masih terpenuhi, saya pikir apa namanya, alutsista mau dia diproduksi dari tahun 80-an pun nggak terlalu soal.
Jadi sepanjang dia paling tidak ada tiga faktor utama ini masih terpenuhi.
Nah, sepanjang kalau dia nggak terpenuhi, saya pikir Tentara Nasional Indonesia, TNI dalam Angkatan Udara dalam hal ini dia nggak akan mengorbankan.
Sebaiknya untuk mengoperasikan alutsista yang tidak serviceable atau tidak layak pakai, saya pikir gitu.
Oke, kita yang terakhir Mas Iis, sebelum kita akan tutup dialog ini, saya akan mengajak Anda produser untuk bisa menampilkan, kita bicara politik anggaran sekarang Mas.
Bagaimana kemudian keberpihakan anggaran dari pemerintah Indonesia untuk pertahanan sendiri.
Pertahanan, kalau kita bicara pertahanan, salah satu faktornya adalah pemberdayaan SDM dan juga alutsista.
Kita bisa saksikan di layar anggaran pertahanan Indonesia di APBNP 2015 102 triliun.
Kemudian turun di tahun 2016 karena pemangkasan anggaran banyak sekali.
Kemudian di tahun 2017 diperkirakan akan mencapai 104,4 triliun.
Kita lihat slide berikutnya.
Ini kemudian apa namanya rincian-rinciannya.
Jadi dari anggaran yang cukup besar lebih dari 96 triliun tahun ini dan lebih dari 104 triliun tahun depan diperkirakan.
Kita geser dulu sebelum kita akan bahas.
Jika kita bicara perbandingan belanja militer yang dimiliki oleh Indonesia dengan negara-negara lain yang ada di ASEAN.
Kalau kita bicara dengan Singapura yang jauh lebih kecil dibanding kita.
Kita masih kalah 125,6 triliun, sementara Indonesia 104, tapi kita masih jauh lebih besar dari Thailand dan Vietnam.
Apa yang Anda bisa berikan perspektif terkait dengan politik anggaran ini?
Banyak hal yang bisa diperhatikan.
Misalnya dari konteks politik anggaran bisa saja karena mungkin ada prioritas antara di dalam setiap penyusunan anggaran tentu pemerintah dan DPR melakukan banyak kalkulasi ya.
Misalnya untuk apakah lebih akan memprioritaskan pembangunan nasional di bidang non militer ataukah pembangunan di bidang militer.
Tapi saya kira ini proses-proses baik pemerintah ataupun DPR tetap berpegang kokoh bahwa pembangunan pertahanan merupakan yang
Merupakan hal yang wajib bagi sebuah negara, jadi tidak terlalu banyak kontestasi dalam hal ini.
Tapi yang kedua mungkin lebih dalam konteks apa namanya prioritas apakah yang akan dikembangkan itu lebih ke apa namanya kesejahteraan alutsista, pengadaan material atau misalnya lebih ke apa namanya keahlian personel.
Karena itu akan apa namanya akan mengacu pada karakter ancaman yang akan kita hadapi ke depan.
Dalam konteks perang konvensional dalam skala besar ataukah lebih dalam konteks perang-perang non konvensional, misalnya perang-perang asimetrik misalnya. Nah,
Yang lebih mengetengahkan pada keahlian personel misalnya. Ini tentu saja merupakan kalkulasi-kalkulasi yang diperlukan.
Jadi preferensi dan prioritas masih akan terus bergerak dinamis, mana dulu, apakah alutsistanya, apakah sumber daya manusianya, atau mungkin kesejahteraan para prajurit ya kan.
Kalau mungkin prajuritnya sejahtera juga apa namanya ya akan punya semangat dan juga punya motivasi lain untuk yang lebih untuk bisa membela bangsa dan negara.
Terima kasih sekali lagi Mas Iyas atas perbincangannya malam hari.